Sejumlah tokoh masyarakat dan pemuka agama yang tergabung dalam Rumah Amanah menggelar doa bersama.
Agar Pilkada DKI Jakarta berjalan aman.
Ya, dan sejumlah mantan pejabat mulai dari mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta Prianto
Mantan Ketua KPK Taufiqurrahman Ruki dan juga mantan Panglima TNI Joko Santoso.
Hadir dalam acara doa bersama.
6 hari menjelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta, sejumlah tokoh menggelar doa bersama.
Selain memohon pilkada berjalan lancar, masyarakat juga berharap pilkada yang akan digelar 15 Februari nanti.
Mendapatkan pemimpin yang jujur, cerdas, dan juga Pancasilais.
Setelah 6 bulan melakukan berbagai kegiatan, sudah waktunya berpasrah kepada Tuhan.
Dan menyerahkan apa pun hasil dari pilkada nanti.
Selain Prianto, mantan Ketua KPK Taufiqurrahman Ruki dan mantan Panglima TNI Joko Santoso.
Mantan anggota DPR RI Lily Wahid juga hadir dalam acara tersebut.
Janganlah ketemu pemimpin yang arogan, pemimpin yang tukang gusur, gitu, pemimpin yang korup, pemimpin yang zolim.
Syukuran dan doa itu merupakan bahagian dari rencana Rumah Amanah Rakyat.
Ketika kita sudah melakukan berbagai kegiatan.
Ya kan, selama hampir 6 bulan itu.
Maka kita sudah waktunya berpasrah kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bagaimana hasil atau akhir dari pilkada nanti.